Acara deklarasi mendukung Anies Baswedan menjadi Presiden 2024 yang digelar Majelis Sang Presiden.
Menyisakan kejanggalan, deklarasi yang diselenggarakan di Hotel Bidakara, Jakarta pada Rabu kemarin.
Sempat diwarnai ketegangan karena pemasangan bendera mirip HTI.
Siapa bermain di balik deklarasi mendukung Anies Baswedan?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom.
Dengan inisiator kolaborasi warga Jakarta Andi Sinulingga.
Selamat sore Bang Andi.
Selamat sore Mbak Rifana, selamat sore semua.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Praitno. Selamat sore Mas Adi.
Selamat sore Rifana, selamat sore Bang Andi.
Oke, saya mau ke Bang Andi. Bang Andi, ini deklarasi kelompok majelis sang presiden.
Ini ada komunikasi nggak sih dengan sesama relawannya ataupun loyalisnya Mas Anies?
Nggak ada, nggak ada. Nggak ada komunikasi.
Tidak tahu ya siapa yang dimaksud.
Tapi sebenarnya kalau kita mau lacak ya siapa mereka ini sebenarnya.
Kalau memang benar itu ex HTI atau ex FPI seperti yang disampaikan itu.
Itu kan pasti ada perizinannya ya.
Mereka sebelum melakukan acara itu ada perizinan dan kita tahu selama ini.
Setiap kegiatan FPI atau HTI yang sudah dibubarkan oleh pemerintah.
Itu biasanya kan selama ini tidak dikasih ruang ya.
Tapi kenapa kok ini bisa dengan mulus?
Yang kedua, sebelumnya beberapa hari sebelumnya itu ada juga yang mengakui sebagai FPI Reborn.
Untuk melakukan aksi di jalan raya dan itu dibiarkan saja.
Itu yang menjadi pertanyaan kita.
Khususnya perjalanan publik lah sebenarnya. Oke.
Oke, jadi ada rentetan peristiwa ya yang seolah olah seperti grand design.
Kalau yang sebelumnya ada orang yang mendukung.
Terus kemarin ada acara yang sebegitu besar.
Sebegitu mahal loh di Hotel Bidakara itu.
Menurut Bang Andi ini deklarasinya berarti abal-abal memang sengaja disetting begitu ya?
Ini kalau saya secara pribadi menangkapnya begini, Anies ini.
Anies ini dilekatkan dengan identifikasi diri yang buruk.
Itu bukan sesuatu yang baru ya.
Jadi waktu Pilkada DKI juga kan diidentifikasi sebagai orang yang mempolitisasi.
Dan kemudian dibangun rasa ketakutan.
Kalau Anies jadi gubernur, maka Jakarta akan seperti Suriah.
Begitu-begitu seperti yang dibangun.
Nah, ini kan kayaknya menjelang 2024 ini itu akan dilekatkan lagi.
Seolah-olah orang yang di belakang Anies.
Yang mendukung Anies itu adalah kelompok-kelompok Islam.
Garis keras dan seterusnya dan seterusnya.
Dan itu membahayakan NKRI.
Kira-kira kan sebenarnya kalau kita mau tangkap pesan.
Dalam politik itu kan seperti itu sebenarnya yang mau dilekatkan kepada Anies Baswedan.
Tapi kan faktanya 2017 isu itu juga tidak efektif.
Dan Anies memenangkan pilkada.
Dan kita lihat bagaimana perjalanan hampir 5 tahun Jakarta.
Aman, damai, dan toleransi, pluralisme.
Kebijakan-kebijakan Anies Baswedan.
Itu tidak ada yang mengindikasikan sedikit pun terhadap apa yang dituduhkan kepada dirinya.
Bahwa ada tujuan untuk melekatkan.
Anies Baswedan terhadap citra tadi kelompok kanan.
Tapi di satu sisi deklarasi kemarin.
Kalau menurut teman teman loyalisnya Mas Anies.
Bahwa ini memang deklarasi yang sengaja disetting pihak tertentu.
Abal-abal begitu, Bang Adi?
Ya, karena sulit sekali.
Kalau mau berkompetisi dengan Anies Baswedan.
Dengan bicara prestasi kerja.
Apa yang dikerjakan.
Seperti yang selama ini gagasan.
Membawa Indonesia ke depan. Memang.
Ruang itu masih belum digunakan oleh rivalitas Anies ini.
Nah, kalau memang sebenarnya kita ingin menjadikan Indonesia ini lebih baik.
Di mana program, gagasan, apa yang sudah dikerjakan, track record.
Itu dijadikan sebagai dasar untuk menuju kontestasi pilpres.
Maka sesungguhnya ruang itu yang harus diisi.
Sehingga kita tidak terjebak pada politik stigmatik.
Jadi orang distigmakan bahwa ini kelompok Islam garis keras.
Kalau kelompok ini nasionalis.
Sehingga yang dipertontonkan itu adalah simbol-simbol.
Yang sama sekali sebenarnya nggak produktif.
Untuk kepentingan bangsa dan negara kita ke depan.
Politik stigmatis begitu ya.
Itu yang disayangkan.
Yang sedang terjadi saat ini.
Mas Adi, tapi saya ingin tanya ya.
Deklarasi kelompok majelis sang presiden ini banyak kejanggalan.
Mulai dari keributan soal bendera mirip HTI.
Kemudian tidak jelas siapa panitianya.
Karena kami tim dari CNN Indonesia hari ini pun sudah berusaha untuk mengundang.
Deklaratornya, ketua panitianya.
Tidak ada yang bersedia sama sekali untuk bisa hadir.
Dan pada saat kita tanya siapa penanggung jawabnya juga tidak jelas begitu ya.
Terus kemudian kemarin yang hadir di deklarasi Majelis Sang Presiden itu.
Ada unsur mantan ex napiter, mantan FPI.
Ini memang pandangannya Mas Adi sama ya dengan Bang Andi.
Bahwa ada semacam grand design untuk memojokkan Anies melekat ke kelompok kanan begitu.
Saya kira saya masih belum pada kesimpulan soal.
Hitam putih deklarasi yang kemarin itu ya Rifana.
Tapi kalau kita melihat argumen argumen publik kan selama ini.
Pertama apa yang disampaikan oleh Bang Andi Sundilingga.
Bahwa yang kemarin deklarasi itu tidak terasosiasi dengan salah satu pendukung dan relawan Anies.
Tapi mereka itu adalah relawan jadi jadian yang sengaja dimobilisasi.
Untuk melekatkan bahwa Anies ini adalah sosok pemimpin yang dekat dengan kelompok kelompok.
Yang selalu disebut sebagai Islam kanan.
Dan itu dibantah. Saya
Dalam berbagai kesempatan mengatakan kalau memang Pak Anies dan para pendukungnya.
Dinyatakan dirugikan oleh gerakan politik yang kemudian menstigmatisasi itu.
Saya kira sangat layak sebenarnya untuk.
Pertama ya, dilakukan investigasi secara independen.
Toh orang orangnya, pelakunya itu kan sudah teridentifikasi.
Sudah dikenal gitu ya.
Dan sudah disebarkan videonya ke mana mana.
Tinggal diinterogasi mereka itu.
Apa maksudnya deklarasi tanpa melakukan koordinasi dengan tim pemenangan Pak Anies?
Itu penting sebenarnya.
Untuk memberikan kepastian bahwa.
Memang relawan ini tidak ada afiliasi dan dukungan politik terhadap Anies.
Yang kedua memang harus dilaporkan ke polisi, Rifana.
Menurut saya penting biar ada efek jerah.
Karena dalam banyak hal ini akan menimbulkan kekisruhan.
Soal kekhawatiran munculnya.
Politik identitas gitu ya menuju jalan panjang 2024.
Karena kalau tanpa ada upaya upaya untuk melakukan investigasi independen.
Dari tim pemenangannya Pak Anies ataupun lapor kepada pihak kepolisian.
Tentu ini dianggap sebagai sebuah pembiaran.
Itu dianggap sebagai upaya upaya tidak terlampau serius gitu ya.
Untuk menangkal pihak pihak yang beberapa hari ini dianggap merugikan Pak Anies ya.
Mulai dari FPI Rebound ataupun majelis apa itu namanya yang kemarin itu.
Yang cukup merugikan menurut saya.
Variable itu yang saya kira kemudian bisa dilihat secara utuh.
Karena kalau kita melihat pembicaraan netizen, ruang maya gitu.
Karena ada tuduhan tuduhan bahwa ini sebenarnya.
Macam orang yang.
Jangan jangan memang ini adalah deklarasi yang sesungguhnya ingin mendukung Pak Anies.
Cuman karena kecolongan ada bendera yang terkesan itu HTI.
Maka kemudian menjadi ribut dan jadi bubar.
Kan itu yang sebenarnya menjadi pembubaran.
Apalagi kalau kita melihat Pak Anies kan selama kurang lebih.
Setahun dua tahun belakangan kan gaya politiknya sudah mulai ke tengah gitu ya.
Asosiasi kemudian melebar.
Dan itu kesannya.
Bahwa Pak Anies sudah kembali ke jalan yang benar.
Karena Pak Anies kan sejak awal.
Adalah pemimpin yang relatif moderat.
Basicnya sebagai aktivis HMI.
Dan tentu sebagai rektor Paramadina.
Nah, ada kesan bahwa Pak Anies ini sekalipun ingin meninggalkan.
Dengan kelompok kelompok kanan.
Tapi kelompok kanan ini ingin nempel terus gitu.
Ayam yang ketinggalan induknya.
Karena mereka sudah tidak punya figur lagi.
Setelah ditinggal Pak Prabowo.
Kalau Pak Anies juga meninggalkan mereka.
Kepada siapakah mereka akan?
Melabuhkan pilihan politiknya.
Pihak kepolisian laporkan.
Atau melakukan investigasi secara independen.
Supaya minimal ada titik terang.
Soal siapa ini sebenarnya pelakunya.
Karena publik juga ingin tahu.
Kok hanya Pak Anies yang dibeginikan?
Kok calon calon yang lain tidak ada?
Tidak ada deklarasi yang terkesan.
Menjerumuskan mereka-mereka itu.
Tapi Anda tidak melihat ya.
Seorang Anies Baswedan.
Melekat ke kelompok kanan ya.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Bang Andi.
Bahwa ada rentetan peristiwa.
Yang terjadi dalam waktu berdekatan?
Dan itu seperti memojokkan.
Seorang Anies Baswedan.
Melekatkan Anies Baswedan ke kelompok kanan.
Anda tidak melihat ada skenario itu?
Kalau melihat kecenderungannya memang ada.
Cuman kan perlu diungkap.
Soal siapa yang sebenarnya melakukan ini.
Apakah betul ada operasi intelijen?
Ataukah memang ada.
Pendukung Pak Anies yang selama ini.
Takut Pak Anies itu betul betul ke kanan.
Dan meninggalkan mereka.
Dan ini yang sebenarnya butuh audit.
Dan investigasi independen, Rifana.
Bahwa kecurigaan kecurigaan itu.
Ya, saya juga cukup curiga.
Soal adanya FPI rebound.
Dan kemarin yang juga menggunakan simbol simbol agama itu ya.
Tapi yang sekali lagi.
Kalau memang ini diseriusi.
Supaya tidak terulang.
Karena terus terang kita bosan.
Sebenarnya diskusi yang begini terus.
Rifana, tidak produktif lah ya.
Ketika bicara tentang politik identitas.
Sehingga kita ini jumut sebenarnya.
Tidak pernah tahu.
Apa yang sebenarnya menjadi gagasan besar.
Soal figur yang kemungkinan akan maju di dua ribu dua puluh.
Jangan sampai misalnya.
Pak Anies ini distigmatisasi.
Tapi pada saat yang bersama.
Juga berdiam diri.
Teman teman para pendukungnya.
Karena kita juga pengen ada.
Saya ingin tanya ke Bang Andi.
Karena kalau ini tidak diseriusi.
Saya kira ke depan akan terulang juga.
Siapa tahu di tempat lain.
Ada bendera HTI.
Ada bendera FPI.
Tadi mengutip apa yang disampaikan oleh Mas Adi.
Bahwa kalau sekarang dilihat ini.
Mas Anies berusaha untuk membawa diri.
Merapat ke tengah ya.
Tidak terlalu ke kanan.
Apakah kemudian memang Mas Anies
Merasa sudah waktunya.
Untuk memisahkan diri dari kelompok kanan?
Ini dengar nggak suara saya ini?
Kita di satu sisi.
Mau mengenyampingkan politik.
Tapi kita masih bicara.
Kiri, tengah, dan kanan ini.
Nah sekarang kalau misalnya.
Yang mau kita bilang kelompok kanan ini siapa?
Yang mau kita bilang kelompok kiri siapa ini?
Nah, kelompok kiri ini apa?
Mau kita taruh.
Siapa ini kelompok kiri ini?
Seperti Bung Adi menyebutkan ini.
Itu juga kita nggak jelas meletakkannya seperti apa.
Nah, saya ingin mengatakan.
Kepada kita semua adalah.
Jadi yang kita
Yang kita tentang adalah.
Dengan cara-cara yang tidak baik.
Apa yang tidak baik itu?
Tidak boleh menggunakan kekerasan.
Nah, yang ketiga.
Baik yang akan dilakukan.
Maupun yang sudah dilakukan.
Yang sudah dikerjakan.
Nah, ini kita kan.
Kita kan mau harapannya kemari.
Mau dia kelompok dari datang.
Dari kelompok Islam.
Dan kelompok Islam ini ada partai politiknya.
Di-adjust oleh undang-undang kita.
Itu kan dari keluarga besar kelompok Islam.
Dengan segala bentuk warnanya.
Ada Golkar yang nasionalis.
Ada PDI yang juga nasionalis.
Ada Gerindra yang nasionalis.
Itu sebagai sebuah fakta.
Bahwa begitu binekanya.
Itu sebagai sebuah fakta.
Nah, dari keberagaman identitas politik itu.
Cinta terhadap negeri ini.
Cinta terhadap NKRI.
Semua ingin negeri ini maju.
Mana ada yang mau kita ini negeri ini hancur berantakan.
Nah, karena itu kita bikin koridornya.
Bagaimana negeri ini maju?
Berkompetisilah secara sehat.
Apa itu berkompetisi secara sehat?
Masing-masing mengajukan gagasan.
Indonesia masa depan.
Bahwa apa yang sudah disampaikannya itu.
Gimana dia kerjakan?
Nah, yang keempat.
Yang ketiga adalah.
Kita menghindari supaya.
Menghindari hal-hal yang bersifat stigmatik.
Nah, ini yang berbahaya.
Kita lekatkan kepada seseorang.
Hal-hal yang menurut saya itu.
Itu mengerikan itu.
Mengatakan ini kelompok radikal.
Dan ini akan menimbulkan fragmentasi.
Dan itu akan membuat kontestasi.
Kita tidak akan sehat.
Dan ingat satu Rifana ya.
Saya ingin mengatakan begini.
Salah satu beban dari pemerintahan Pak Jokowi ini.
Itu adalah terbelahnya kita.
Nah, karena keterbelah itu.
Itu muncul distrust terhadap pemerintahan kita.
Baik di dalam dan di dunia internasional.
Nah, kalau di dalamnya nggak bersatu,
Sementara kita mau mengundang investasi.
Mengatakan Indonesia stabil segala macam.
Membuat kegiatan yang bagus seperti Formula E saja.
Itu orang hebohnya luar biasa. Ini yang.
Kembali ke tengah itu adalah kembali pada.
Politik kinerja lah ya.
Menghindari politik stigmatik.
Ya, itu yang saya maksud itu.
Tapi kan ini sudah terjadi.
Bahwa apa yang terjadi belakangan ini.
Kemudian menjadi kampanye negatif.
Dan merugikan dong tentu saja.
Untuk kubunya Mas Anies.
Begitu ya, Bang Andi?
Nah, saya secara saya pribadi ya.
Saya secara pribadi menganggap ini.
Ya biasa saja.
Publik kita nanti akan menilai.
Kalau kita lihat beritaannya.
Euforianya sampai hari Minggu.
Hari Senin sudah ada.
Ini kelompok FPI ini kok bisa dikasih izin.
Dia melakukan kegiatan.
Di depan publik.
Padahal organisasinya itu.
Nah, sementara orang juga lihat.
Selama ini kalau ada bencana alam.
FPI, membawa lambang-lambang bendera.
FPI membantu korban bencana saja.
Kegiatannya itu di.
Direduksi kegiatannya itu.
Nah, kenapa ini boleh?
Nah, kemudian kayak kegiatan ini.
Yang kemudian deklarasi sang presiden kami ini.
Itu kan juga begitu.
Sudah disampaikan dari awal.
Ex HTI dan FPI.
Kenapa dikasih izin gitu loh.
Kita akan lanjutkan nanti perbincangan kita.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak jangan ke mana-mana.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita.
Dengan para narasumber.
Inisiator kolaborasi warga Jakarta.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Saya mau tanya ke Mas Adi.
Apakah kemudian deklarasi-deklarasi semacam ini
Akan terus terjadi ke depan.
Kalau kemudian dibiarkan.
Tadi kan Anda katakan seharusnya.
Timnya Anies Baswedan.
Mengambil tindakan cepat.
Untuk memberikan efek jera.
Sehingga ke depan ini.
Tidak akan lagi terjadi deklarasi deklarasi semacam ini.
Tapi kalau pembiaran terjadi.
Apakah ini kemudian akan terus terjadi?
Kalau ini tidak dibiarkan.
Berbau politik keagamaan.
Ini akan terus terjadi.
Entah di berbagai tempat.
Atau hanya terpusat misalnya di Jabotabek ya.
Kalau betul apa yang disampaikan oleh Bang Andi Sinulingga.
Bahwa yang deklarasi kemarin itu tidak.
Terasosiasi dengan pendukung Anies.
Tentu ini ada gerakan yang cukup serius.
Bagaimana untuk terus melekatkan.
Anies ini sebagai pemimpin yang.
Dekat dengan kelompok kelompok.
Belakangan ini misalnya disebut dengan Islam kanan.
Jadi Islam kanan itu setahu saya Bang Andi adalah Islam yang
Diasosiasikan dengan kelompok kelompok Islam yang sangat literlek.
Sangat eksklusif dan.
Menerjemahkan agama itu dalam bentuk bentuk simbol ya.
Kalau Islam kiri itu adalah Islam yang
Tidak terlampau pedulilah agama itu di ruang publik.
Dengan dirinya itu adalah menjadi penting yang tidak perlu.
Nah, Islam tengah.
Itu memaknai bahwa Islam.
Dengan NKRI dan Pancasila itu punya irisan.
Jadi tidak perlu diformalkan ataupun tidak dijauhkan dalam.
Urusan politik sekaligus. Itu yang mainstream di Indonesia ke tengah.
Entah polarisasi apa yang terjadi, tapi secara umum.
Bagi saya kalau betul ini adalah politik stigma digerakkan.
Karena memang ada kecenderungan di situ, Rifana.
Tentu perlu upaya upaya yang cukup serius.
Karena berbahaya kalau melihat kecenderungannya Pak Anies ini kan memang hitohnya.
Adalah orang yang saya kira cukup inklusif ya.
Kemudian aktivis HMI itu menjadi dua variable penting.
Sebenarnya secara pribadi itu Pak Anies adalah orang yang cukup moderat.
Tapi kan publik juga tidak lupa bahwa ketika pilkada.
Pak Anies kan juga didukung oleh teman teman FPI gitu ya.
Ataupun teman teman HTI yang secara langsung saat itu untuk pertama kalinya ikut pemilu.
Ini yang saya kira ketika Pak Anies mencoba untuk menghilangkan stigma itu semua.
Muncul gerakan gerakan yang seakan akan itu digerakkan.
Makanya dalam konteks itu.
Bagaimana menghilangkan kesan itu semua ya memang harus melakukan upaya upaya serius.
Minimal lapor ke polisi atau membentuk tim investigasi secara independen.
Karena khawatir di tempat lain juga akan muncul varian varian lain.
Tapi yang berbau politik identitas.
Karena deklarasinya kemarin ini serius betul.
Tempatnya mewah gitu.
Yang hadir juga banyak.
Ada di situ ketegangan-ketegangan anak antum gitu istilahnya.
Cinta tidak kepada Pak Anies.
Menyelamatkan tidak kepada Pak Anies.
Itu dari video-video yang muncul.
Ini tentu by design ya.
Yang kemudian tidak bisa dibiarkan.
Karena kalau begini terus.
Publik ini nggak maju maju diskusinya.
Kemudian pelakunya juga tidak bisa ditemukan.
Belakangan kan kita tahu bahwa.
Orang yang melakukan deklarasi itu misalnya dulu adalah mantan relawan 01 dan seterusnya dan seterusnya.
Mulai ada titik terang.
Tapi jangan hanya selesai di situ.
Bahwa ini adalah gerakan gerakan non pendukung Anies.
Yang sengaja ingin merusak reputasi Anies.
Kan itu saja sebenarnya.
Nah, Bang Andi, ini kalau misalnya dibiarkan.
Nanti ke depan akan terjadi lagi diprediksi oleh Mas Adi Praitno.
Akan terus terjadi deklarasi-deklarasi yang memojokkan Pak Anies seperti ini.
Kemudian bagaimana relawan dan juga loyalisnya Mas Anies?
Melawan narasi ataupun deklarasi kampanye hitam seperti ini?
Saya ya secara pribadi.
Saya nggak begitu suka dengan lapor melapor.
Saya secara pribadi.
Karena selama ini aja kita sudah melelahkan itu.
Yang ini lapor, yang ini lapor, segala macam itu.
Itu melalaikan satu sisi.
Nah, yang kedua.
Saya secara pribadi menganggap bahwa.
Nanti biar publik dicerdaskan itu.
Nah, biarkan saja kayak begini ini berjalan.
Saya hanya bisa menghimbau.
Supaya pola model politik seperti ini jangan dilakukan.
Tapi toh kalau mau dilakukan.
Nanti biarlah publik akan melihat.
Karena kan sekarang sudah nampak juga ini, Rifana.
Coba lihat tadi.
Kemudian FPI yang bersangkutan klarifikasi.
Bikin keterangan pers.
Mereka tidak ada di situ.
Kemudian FPI Reborn-nya mengaku diberikan uang 150 ribu.
Untuk melakukan aksi itu.
Itu keterangannya itu.
Itu kan sudah ada di media.
Nanti warga masyarakat.
Itu yang saya katakan itu.
Sudahlah yang begini-begini ini.
Biar nanti masyarakat cerdas sendiri aja gitu.
Jadi biarkan masyarakat yang melihat faktanya begitu ya.
Tapi dari pihaknya Mas Anies.
Kemudian tidak mau melaporkan ini ke aparat kepolisian.
Terakhir Mas Adi singkat saja.
Dampaknya apa sih kalau misalnya deklarasi semacam ini terus terjadi ke depan?
Apakah ini akan menggerus elektoralnya Anies Baswedan?
Atau justru mempopulerkan Anies?
Lebih meningkat lagi?
Tentu harus ada riset ya.
Yang harus dilihat apakah dengan adanya.
Yang kemudian dimobilisasi ini justru membuat Pak Anies naik ataupun turun.
Saya nggak bisa berspekulasi, Rifana.
Tapi yang jelas publik ini semakin digiring.
Bahwa Pak Anies itu tidak lepas dari politik.
Kelompok kelompok yang selama ini terasosiasi dengan.
Yang selalu umum disebut dengan kelompok kanan.
Itu saja sih sebenarnya.
Ini menguntungkan bagi Pak Anies.
Bisa saja juga sangat merugikan, Rifana.
Tapi variabelnya tidak bisa disimplifikasi dan disimpulkan saat ini.
Tapi saya juga menduga semakin banyak orang yang.
Kemudian membicarakan Pak Anies.
Semakin banyak juga menyerang Pak Anies.
Maka saat bersamaan Pak Anies akan semakin.
Menjadi spotlight pembicaraan soal menuju jalan panjang 2024.
Tentu terlepas dari plus dan minusnya ya.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana ke depannya.
Para deklarator deklarator ini kemudian jera?
Untuk melakukan deklarasi deklarasi yang tidak jelas seperti ini?

Mau sampaikan begini.
Kita nggak bisa lekatkan.
Kita sebagai kandidat dengan orang yang mendukung kita.
Jadi yang mendukung kita tuh beragam.
Bahkan penjahat pun mungkin bisa jadi mendukung kita.
Bukan berarti kita adalah penjahat.
Ini yang saya maksud bahwa.
Jangan lekatkan antara sosok dengan pendukung.
Itu dua hal yang berbeda itu.
Rifana sebagai penutup.
Semoga masyarakat kemudian bisa melihat itu ya.
Yang tadi disampaikan oleh Bang Andi.
Dan sekali lagi lebih baik.
Sarannya Bang Adi mungkin bisa dipertimbangkan.
Bahwa timnya Anies Baswedan mengambil langkah-langkah hukum.
Untuk memberikan efek jerah.
Kepada pihak-pihak yang dianggap melakukan deklarasi-deklarasi abal-abal ini.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada inisiator kolaborasi warga Jakarta.
Dan Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.

Selalu Mas Adi dan juga Bang Andi.